Dan untuk menggali lebih dalam informasi terkait kasus ini, kita sudah bergabung dengan jurnalis Transmedia Arven Kennedy.
Selamat pagi Arven, terkait dengan perkembangan kasus ini, apa langkah lanjutan yang dilakukan pihak keluarga untuk menuntut keadilan terkait hal ini?
Ya, selamat pagi, Peggy, Maggie.
Memang pihak keluarga mengakui banyak kejanggalan dalam kejadian ini, tetapi mereka belum melakukan upaya hukum karena keterbatasan biaya untuk harus ke Jakarta melakukan upaya hukum ataupun mencari pendamping kuasa hukum untuk mendampingi mereka untuk melakukan upaya hukum.
Ya, Arven, terkait autopsi yang sudah dilakukan, apakah ada rencana nantinya akan ada autopsi ulang terkait kondisi almarhum?
Dan mungkin ada proses penyidikan.
Yang lebih lanjut? Menurut orang tua Brigpol J, Samuel Hutabarat mengatakan kemarin dan hari ini juga mengatakan mereka kalau rembuk keluarga mereka bersedia diotopsi ulang, tetapi mereka kembali terkendala biaya.
Terkendala biaya, karena kalau otopsi ulang nantinya kalau permintaan dari keluarga, mereka keberatan karena masalah biaya itu.
Dan juga mereka kurang begitu mengetahui proses otopsi.
Ataupun masalah proses hukum selanjutnya.
Baik, Arven, apa harapan dari pihak keluarga terkait dengan kasus ini?
Keluarga berharap, walaupun mereka tidak melakukan upaya hukum, mereka berharap sekali pihak kepolisian untuk transparan.
Tidak menutup-nutupi seperti apa sebenarnya kejadian yang menimpa anak mereka.
Itulah harapan mereka.
Apakah mereka merasa ada poin-poin kejanggalan dalam kasus ini?
Dan apa sebenarnya poin-poin itu, Arven?
Iya, dilihat dari.
Jenazah korban kemarin yang diantar ke rumah duka, mereka melihat banyak kejanggalan.
Apabila menurut mereka itu adalah kejadian baku tembak, tentunya hanya luka tembak.
Tetapi di tubuh korban terbanyak luka sayat tajam dan bekas penganiayaan lebam di sebagian tubuh mereka.
Mereka meragukan itu.
Apa yang disampaikan ke keluarga mereka.
Dan mereka juga.
Menyayangkan tidak adanya CCTV di rumah seorang jenderal.
Dan CCTV sebenarnya menjadi, menurut mereka menjadi saksi dalam kasus ini.
Sebagai bukti untuk dalam kasus ini.
Tadi Anda menyebut ada bukti.
Apa saja bukti tambahan untuk meneliti kasus atau mungkin bisa menyidik ulang kasus perkembangan ini?
Maksud saya pihak keluarga menyatakan apabila ada CCTV di situ bisa dibuka.
Mungkin itu menjadikan alat bukti untuk pengembangan kasus.
Baik, terima kasih jurnalis Transmedia Arven Kennedy atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.